Tampil cantik dan trendy adalah idaman bagi para wanita Indonesia.
Karena itu sebuah klinik kecantikan di Surabaya.
Memberi tips berbusana dan tampil cantik dengan riasan di tahun 2017.
Bagaimana tipsnya? Berikut liputannya.
Belasan model ini berlenggak-lenggok menampilkan gaya pakaian yang akan menjadi tren 2000.
Sejumlah busana diperagakan mulai dari corak, motif,
Hingga berbagai perpaduan warna yang membuat pengunjung semakin terpukau.
Fashion show bertema Bright Your Day ini semakin manis saat sejumlah model tampil.
Dengan tas jinjing berbahan kulit dan ukir di tangannya.
Rancangan casual ini memang sengaja dipamerkan untuk memberi tips para wanita.
Bagaimana tampil cantik di tahun 2017?
Setiap busana yang dipamerkan memiliki variasi harga.
Mulai dari ratusan ribu hingga jutaan rupiah.
Tak hanya tips berbusana trendy.
Klinik kecantikan ini juga memberi tips tampil cantik dengan balutan riasan tahun ini.
Melalui riasan yang mempertajam warna coklat pada.
serta sebuah riasan yang membuat riasan terlalu kaya
Sentuhan lipstick yang lembut memberi kesan riasan makin terlihat natural.
Diharapkan tips busana dan make up ini mampu menambah kepercayaan diri wanita tampil di mana pun.